Seperti biasanya, Din, Din.
Kamu itu selalu keras kepala.
Kamu minta saya ngecek semuanya di sana.
Ngecek keadaan keluarga.
Meskipun dokter juga menenangkan saya.
Dia bilang kondisi kamu pun baik-baik aja. Ayo, ayo, kalian keluar semuanya. Ayo, ayo, ayo. Mbak Andin, Mbak Andin. Ayo, ayo, Gudang. Ayo, ayo, ayo.
Di tenda.
Dia.
Tidur di tenda dulu ya.
Kan tendanya dingin.
Nanti Rena masuk.
Sekarang kita kumpul.
Tahan dulu ya, tahan, sabar ya. Tenang, kamu harus tenang, harus jaga pikiran ya. Kalau
Pikiran kamu gak dijaga, kamu tegang terus. Ini kakinya dilurusin, lurusin, lurusin, lurusin, tenang.
Tenang ya, sabar ya. Sebentar lagi kita sampai rumah sakit loh. Ya. Ya Allah, semoga perjalanan lancar.
Dan Andin cepat dapat pertolongan. Kasihan Andin ya Allah. Semoga nggak ada cedera yang parah.
Pak, Bapak tunggu di sini dulu ya. Nanti kalau ada update,
Saya kabarin. Ya, terima kasih ya.
Ya Allah, kenapa situasinya jadi kayak gini sih?
Villa kebakaran gudangnya, Andin pakai jatuh, tangannya sakit lagi.
Aduh, saya jadi nggak tenang kalau kayak gini.
Situasi di sana gimana ya?
Saya coba tanya Randy deh.
Gak diangkat lagi.
hai ada angkat dengan sama riza
Papa Surya deh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al, kondisi Andin gimana, Al?
Waalaikumsalam, Pak. Ini Andin sedang ditangani sama dokter. Ini jujur saya nggak tenang, Pak. Itu.
Kondisi villa gimana ya, Pak ya? Ya udah kamu di sana aja, Al.
kondisi villa ini udah udah ada dong

Saya minta tolong untuk ditenangin semua orang yang ada di sana ya.
Insya Allah Andin gak kenapa-napa di sini.
Saya jagain terus.
Pak, nanti kalau misalkan ketemu sama Riza atau Randy.
Minta tolong mereka pantau terus apinya supaya nggak merembet ke villa ya.
Kalaupun petugas pemadam kebakaran belum datang.
Ya sama minta tolong ya Pak, diupdate terus kebakaran di sana ya.
Karena saya telepon Riza sama Randy itu nggak diangkat soalnya.
Oh iya, Pak.
Saya minta tolong untuk titip keluarga yang ada di sana sama papa dulu ya.
Karena saya di sini harus jagain Andin.
Saya nggak bisa balik dulu ke sana.
Ya udah, kamu tenang aja ya.
Kamu tetap jagain Andin di sana ya.
Makasih banyak ya, Pak.
Pak, Pak, Pak.
Sebentar, sebentar, sebentar.
Bapak dipanggil istri Bapak.
Ini saya harus masuk ke dalam IGD dulu.
Istri Bapak mau bicara sama Bapak. Oke.
Gimana, Pak Surya?
Dipanggil Andin berarti Andin keadaannya sadar ya, Pak ya? Ya.
Ya, syukurlah kalau gitu.
Ini saya sampai speechless, Pak Mustian.
Semua kejadian ini bersamaan.
Ada kebakaran, terus Andin jatuh.
Tenang.
Semoga semuanya baik-baik aja ya, Pak ya.
Harus kita ingat, musibah itu semua terjadi atas izin Allah.
Kita kembalikan sama Allah.
Kita mohon untuk keselamatan.
Insya Allah, amin.
Istri Bapak masih dalam perawatan, Pak.
Dan sekarang harus di ronsen.
Tapi tadi istri Bapak bilang mau bicara sebentar sama.

makasih dulu ya

Andini Karisma Putri, dengerin saya ya.
Saya nggak akan ke mana-mana.
Saya akan di sini ngejagain kamu dan mastiin kondisi kamu baik-baik aja.
Saya nggak akan pergi.
Seperti biasanya, Din.
Kamu itu selalu keras kepala.
Kamu minta saya ngecek semuanya di sana.
Ngecek keadaan keluarga.
Meskipun dokter juga menenangkan saya.
Dia bilang kondisi kamu pun.
Baik-baik aja, tapi.
Dalam keadaan seperti ini di rumah sakit.
Ada beberapa orang belum kumpul di sini.
Elsa di mana sekarang ya?
Humayang Jessica.
Sienna pun belum ada.
Lebih baik saya bagi tugas.
Ke yang lain.
Biar proses mencari mereka lebih efektif.
Dan aku cari Elsa.
Kayaknya kita harus panggil Elsa deh.
Suruh kumpul di sini juga.
Untuk kumpul di sini juga ya.
Iya, silakan, silakan, silakan. Iya.
Suruh ke sini semua.
Kiki titip Askara sebentar.
lagi antar ya
Di sini aja sini.
apa lagi mainnya
Mama sama papa gimana keadaannya?
Ya, kita doain aja ya.
Dan mama juga.
Luka atau apa pun ya.
Rena tetap berdoa ya.
Rena kan anak pinter.
Pokoknya Rena doain terus mama sama papa ya.
Biar hatinya Rena tenang juga.
Aku terus berdoa.